Gonta ganti cewek itu gak baik.
Biarin, suka-suka gue dong.
Terus saya nggak pindah-pindah sama saya nikah.
Gue juga sejak pacaran sama Tati dari SMA.
Sampai gue kawin, kagak pernah gue ganti-ganti perempuan lagi.
Ya jelas beda lah. Hidup lu.
Eh, Babe, ada apa, Be?
Gue cuman mau bawa ini buat lo.
Apa tuh, Be?
Buat lo sarapan.
Citra udah beli ketoprak sama bubur kacang hijau, Beh.
Ya udah kalau gitu buat makan siang lo dah.
Gak usah be.
Nanti takut nggak kemakan.
Makan.
Gua pamit ya.
Assalamualaikum.
Gua ngerasa kagak enak tinggal tempat mertua gua.
Makan pelan aja diomelin.
Sampai pulang cepet aja gue diomelin.
Yang sabar atuh, Jak.
Namanya juga mertua.
Ya lu mah enak.
Mertua lo kagak di sini.
Sejak ada Iyo di sini.
Saya jadi bahagia.
dan saya juga senang
Saya ngopi sama makan gak usah di warung lagi.
Biarpun makanannya sederhana.
Tapi saya bahagia, Jak.
Tetererereret.
Tet teret tet tet tet.
Ben, muka lo semringah banget.
Gue habis nganterin Citra beli makanan di
Eh Jack, biarpun gitu doang.
Gue udah bahagia banget.
Gua kirain lu jadi pacarnya.
Suka-suka gue dong.
Sejak pacaran sama Tati dari SMA.
Kagak pernah gue ganti-ganti perempuan lagi.
Ya jelas beda lah.
Hidup lu berdua aja beda sama gue.
Ya pasti kisah cintanya juga beda dong.
Iya bener, Pur.
Gua berdua gak pernah ngerasain mau bunuh diri.
gue gak pernah ngerasain membunuh diri
Tat, ikut mak pengajian yuk.
Ustazah yang ngasih kajian hari ini bagus pengajiannya.
Yanti ngerjain sendiri juga bisa.
Udah, lu ganti baju pakai jilbab sono.

Rumah, gua lapar, gua mau makan.
jangan pada berantem lo ya
Kalau sarapan mah udah telat.
Kalau makan siang kecepetan.
Demen kan lo tinggal di mari sama emak?
Tati suka tinggal sama emak.
Tapi Tati bakal lebih senang lagi.
Kalau emak mau nikah lagi, Mak.
Biar Tati punya babe lagi.
Saya gak enak sama Bu Nur.
Gara-gara Bang Harun gagal jualin rendangnya di minimarket.
Gak usah merasa gak enak.
Kan yang gagal Bang Harun, bukan Mbak Isah.
Herman ya?
Nggak ada ya, Om?
Nggak usah.
Om sengaja tidak beritahu.
Maksudnya untuk Bu.

Saya ngerasa hidup di Jakarta ini makin lama makin susah ya.
Iya, Ndro. Gue juga ngerasain begitu.
Lo mah masih mending, Man.
Lo nyari duit buat perut lo doang.
Nah, kalau gue sama Indro udah mikir macem-macem.
Buat biaya anak sekolah, buat belanjaan bini.
Buat bayar ngontrak rumah.
Maksud gua, yang ngontrak si Indro, bukan gua.
Ini cuy, aku mau nanya, boleh nggak aku ikut jualan sini cuy?
Boleh ya cuy, please.
Tega kalian sama aku, cuy.
Uluh, uluh, kan kita teh belum nyampe atuh, Ji.
Haji tahu dari mana?
Tahu atuh Pak Haji, feeling itu artinya perasaan.
Kenapa lu masih nanya?
Warung lu sepi, Lem.
Lumayan, Be. Tadi sih yang beli gorengan banyak.
Pas Babe nongol aja pas lagi sepi.
Nah, lo pelanggan setia saya nongol atuh.
Babe kagak sekalian ngopi, Be?
Ntar kalau gua kesel kalau gorengan gimana?